Nino bisa marah-marah kayak begitu sama Elsa?
Gimana aku bisa tenang? Elsa tuh sampai histeris loh, Pa.
Din, kelas kamu udah selesai kan? Saya jemput kamu sekarang ya.
Loh, kok dijemput sekarang? Aku masih ada satu kelas lagi, Mas.
Emangnya ada apa?
Kamu batalin aja kelasnya.
Saya harus jemput kamu sekarang, kamu harus pulang sama saya ya.
Ada apa lagi ya? Kok Mas Al kayak buru-buru gitu?
Ya mas, ada apa ya?
Saya mau tanya, bapak sama ibu punya keluarga yang dirawat di sini?
Anak perempuan kami direhabilitasi di sini.
Sudah 3 bulan.
Kenapa?
Ya.
sudah tiga bulan ya
Pak.
Saya juga punya keluarga yang dirawat di sini, Pak.
Saya bisa bicara dengan Bapak dan Ibu sebentar?
Ada sesuatu yang ingin saya bicarakan.
Tapi baiknya kita bicarakan di tempat yang lebih sepi.
Atau di sebelah sana?
Ya, baik. Tapi sebentar.
Jadi masalah apa yang mau dibicarakan?
Masalah keselamatan keluarga kalian yang dirawat di tempat ini.

Saya cariin kamu di dalam, kamu malah di sini.
Tadi lagi ngajar Vera, terus keseleo.
Jangan marah-marah, kenapa sih?
Mereka tadi mau ngelapor tapi aku yang ngebolehin.
Aku gak mau bikin kamu khawatir, Mas.
Siapa pun yang tidak membolehkan kalian laporan ke saya.
Mau itu istri saya atau mama saya atau siapa pun.
Tetap laporkan apa pun itu ke saya.
Kayak sakit kaki aku udah hilang deh.
Karena digendong sama kamu, Mas.
Aduh.
gak usah bercanda
gak usah bercanda
gak usah bercanda
Gak usah bercanda.
Ya.
Masih sakit nggak?
Nanti kalau sampai rumah, saya obatin ya.
Terus saya juga panggil dokter.
saya tahu kalau ada apa apa sama kenungan kamu
Seneng ketemu kamu lagi, sayang. Aku juga senang ketemu Ovan. Salim, salim dulu sama Ovan. Ngapain itu? Aku
Lagi mewarnai. Oh iya, coba lihat. Sini taruh, nih kembali sini. Nah, tunjukin opanya.
Ovan bantuin ya. Boleh, yuk. Ini ya. Warna apa ya?
Oh ya, makasih ya, Ki. Sama-sama.
Ini buat Ibu. Maaf. Ya, makasih ya, Ki. Ya, sama-sama, Ibu. Ya. Encus warna.
Nggak ada. Di situ nggak ada.
Nggak ada. Oh, jangan-jangan ketinggalan di kamar.
Temenin aku ke kamar ya. Ayo. Udah sana cari dulu, awas pelan-pelan sayang. Dah.
Ngomong agak serius sebentar.
Kenapa, Van? Soal teror tadi.
Mbak Rosa cemas ya.
Ya, terus terang.
Saya khawatir sekali dan takut.
Benar apa kata Al.
Teror ini akan balik lagi.
Sebenarnya bersikap cemas itu nggak akan membantu.
Apa sih, Ma?
Pak Rosa harus kuat.
Saya janji saya akan bantu Mbak terus.
Saya akan taruh dua orang kepercayaan saya di sini ya.
Mereka akan jaga.
Kita kan keluarga.
Aduh. Kamu baik sekali, Irfan.
Saya nggak tahu harus.
Berterima kasih atau bilang apa.
Makanannya udah siap, kita makan yuk.
Ada tamu, Pak. Siapa ya?
Biar Papa buka ya.
tetap ikuti adversari where terakhir
Memangnya ada apa ya?
Nino itu ada apa ya, Bu?
Kenapa dia kok bisa setega ini sama Elsa?
Elsa itu tadinya kondisinya udah membaik.
Lalu tiba-tiba Nino bisa marah-marah kayak begitu sama Elsa.
Elsa tuh sampai histeris loh, Pa.